Kreativitas memang tidak pernah bisa mati. Dengan berbagai cara kreator film Indonesia mencoba bertahan melawan keterbatasan, salah satunya bidang perfilman.
Apa saja tantangan pembuatan film interaktif dan apakah proses pembuatan naskahnya sama dengan pembuatan film pada umumnya?
Kita sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan sutradara film Dengar, Alvin Rizky Ismail.
Selamat siang Mas Alvin, dalam suasana Syawal saya ucapkan maaf lahir batin dulu, minal aizin bapak izin.
Mas Alvin, setelah ya sekitar satu tahun kita terdampak ya, hampir 2 tahun dari 2020 sampai sekarang ya hampir setahun ya, industri film perlahan mulai kembali.
Berbagai kegiatan yang mulai bermunculan dalam industri film, salah satunya apa saja yang Anda lihat, Mas Alvin, berbeda sebelum pandemi dan saat pandemi?
Terima kasih kesempatannya.
Kita di Gambar Hidup Sinema coba buat.
Memberikan satu alternatif fresh yang baru buat penonton Indonesia, pecinta film Indonesia, dan pekerja film Indonesia untuk bisa tetap berkarya di masa pandemik.
Jadi sebelumnya, sebelum di masa pandemik, Indonesia tuh udah lagi rise, lagi bagus.
Bukan hanya kuantitinya yang banyak, tapi kualitasnya juga makin bagus, makin banyak. Bisa.
Sudah menjadi referensi film.
Filmmaker dunia ya.
Kemudian setelah pandemik, sedih memang dirasakan semua.
Hanya di industri perfilman, tapi di seluruh industri entertainment, showbiz.
Kita sempat juga kita drop.
Kemudian setelah itu kita coba bangkit, kumpulin teman-teman.
Kita mesti tetap berkarya di gimana caranya supaya jalan.
Kemudian muncullah ide untuk membuat film ini.
Muncul sejak kira-kira.
April 2020. Saat itu kita juga sudah terbiasa dengan aplikasi conference buat silaturahmi, buat kerja, buat sekolah.
Gitu ya, buat interaksi sama masyarakat luar karena saat itu sedang mungkin bisa dibilang kayak lockdown.
Gitu ya. Rumah kita nggak bisa keluar rumah.
Hal ini yang membuat saya sama teman-teman di
Gambar Hidup Sinema punya satu ide yang ini sebetulnya kita bisa untuk aplikasi ini atau.
Kalau interaksi ini pakai film.
Medianya. Jadi seru juga.
Akhirnya kita pernah coba.
Waktu itu satu saat kita nonton bareng di aplikasi video conference.
Terus kemudian kita lihat ini seru.
Jadi kita berpikir, wah ini kita mesti bikin sesuatu yang lebih lagi dari ini.
Kita coba share kesempatan saat ini.
Apa yang membuat film Dengar ini berbeda dengan film-film lainnya?
Apa yang ingin ditonjolkan sebenarnya?
Dan kenapa memilih film horor untuk film interaktif pertama di tanah air?

To produce gitu, how to produce.
Jadi kita mencoba buat trial and error cukup lama juga.
Artinya bagaimana membuat sebuah naskah yang di dalamnya terdapat elemen aktif.
Kemudian bagaimana ini film.
Dapat banyak sekali screen di dalam satu frame.
Ini juga jadi sebuah tantangan dalam sebuah penulisan naskah yang kita alami.
Kemudian juga proses selanjutnya yang kita pikirkan adalah sound.
Sound gitu. Dan gimana caranya ini kita menyampaikan sound dengan secara baik.
Yang terdengar dengan proper.
Udah pasti horor.
Jadi ini interaktif.
Kayaknya kita memilih genre horor ini supaya.
Penonton Indonesia kan banyak pecinta horornya ya.
Horor yang di Indonesia udah nggak bisa disebutkan lagi.
Sudah terlalu banyak sekali.
Dan ada satu yang saya berpikir bahwa harus bisa.
Bukan hanya masuk ke dalam film.
Tapi yang dari film juga bisa keluar ke kita.
Inilah kenapa kita pilih genre horor.
Betul-betul bisa merasakan sebuah wahana yang interaksi.
Kita pikir akan seru banget.
Jadi yang ingin ditampilkan dalam film interaktif ini adalah.
Screaming atau teriakan dari penonton itu.
Sehingga muncul interaktif antara.
Pembuat film dengan pemain film.
Dan juga penonton filmnya sendiri itu.
Alvin? Sering banget kita kalau lagi nonton film.
Kalau kita larut dalam sebuah adegan itu.
Kita kadang-kadang suka pengen kasih tahu ke pemainnya gitu.
Jangan ke situ.
Di situ ada hantu.
Jangan ke situ.
Di situ ada pembunuhnya.
Bisa bayangkan pada saat kita memberitahu mereka,
Jangan ke situ.
Tiba-tiba pemainnya itu berputar dan berbalik arah ke kita bahwa.
Jadi ke mana saya harus pergi, ke mana?
Gitu. Inilah yang membuat saya dengan beberapa semua tim di Gambar Hidup Sinema.
Menciptakan sebuah interaksi yang nanti bisa dirasakan pada saat nonton. Dan
Ini adalah pengalaman pribadi juga sejak saya kecil.
Saya suka diajak nonton sama almarhum ayah saya ke bioskop.
Saya suka teriak gitu.
No, jangan ke sana.
Ya ayah saya cuma senyum aja.
Mungkin dalam hatinya dia bilang.
Gitu ya, mungkin nantinya akan berpikir gitu.
Saya juga berpikir.
Oh, harusnya dia bisa dengar aku.
Dan ternyata dia melihat ke arah aku dan bilang bahwa.
Udah tenang aja.
Saya udah tahu ininya.
Mending kamu ke sini aja.
Kamu bantu saya gitu.
Itu akan luar biasa banget.
Pasti sebuah pengalaman yang nggak terlupakan pastinya.
Kalau kita bisa bawa ini ke penonton Indonesia.
Saya pribadi, mungkin pemirsa di rumah juga ingin tahu nih Mas Alvin.
Bagaimana caranya bisa mengakses film ini?
Medianya apa dan kapan akan tayang nanti?
Dengar akan tayang perdana secara premier di aplikasi Zoom.
Kemudian invitation-nya bisa didapatkan di aplikasi atau website tiket.com.
Nanti kalian bisa akses ke sana, kemudian lihat banner film Dengar.
Kalian bisa beli tiketnya dan kalian bisa dapatkan invitation eksklusif.
Hanya untuk 2.000 orang saja di tanggal 10 Juni.
Dan filmnya tayang malam Jumat, pas banget hari Kamis jam 9 malam.
Jadi kalian akan hadir di sana sebelum film dimulai.
Kita akan berinteraksi sejak awal, kita akan berinteraksi di tengah-tengah film.
Sampai kita akan bisa berinteraksi di akhir film.
Dan setelah itu Dengar akan kembali ditayangkan di layanan Tiket Live di tiket.com juga.
Ini nantinya akan bisa ditonton secara non interaktif.
Yaitu dimulai pada tanggal 17 Juni 2021 dan seterusnya.
Tapi jangan sampai kelewat karena pengalaman interaksi ini adalah satu-satunya.
Dan yang pertama kali, dan kesempatannya hanya tanggal 10 Juni ini.
Tuh, seperti Mas Alvin bilang.
Jangan lupa yang kelewatan ya untuk nonton di aplikasi Zoom.
Tapi apa pesan yang ingin disampaikan dalam film ini?
Dan terakhir Mas Alvin, apa pesan yang ingin sampaikan untuk insan perfilman tanah air?
Untuk kami pelaku dan insan perfilman tanah air.
Banyak banget tentunya di masa pandemik ini yang pengalaman.
Yang nggak terlupakan ya, gimana caranya mengexercise.
Kemudian gimana caranya kita bisa bikin sebuah produksi yang hemat biaya, yang tetap.
Tetap menjaga kualitas. Gitu ya.
Cuma mudah-mudahan kami di Gambar Hidup Sinema dan saya mengajak teman-teman juga bahwa.
Ini ada media baru yang bisa kita pergunakan dan bisa kita maksimalkan.
Berbeda, tapi untuk kelangsungan dan kelanjutan kreativitas kita.
Mudah-mudahan film ini menjadi satu alternatif hiburan.
Kemudian tetap berkarya, tetap semangat.
Karena banyak sekali media yang bisa menawarkan kita untuk menampilkan karya kita.
Baik di layar lebar, di bioskop.
Baik di layar digital.
Kemudian sampai ke pegelaran teater yang memang masih terus kita perjuangkan di masa pandemik ini.
Selamat berkarya, jangan takut, terus aja.
Kita mesti bareng-bareng, pegangan tangan, terus bikin sebuah karya terus-menerus.
Baik, tetap kreatif, jaga kualitas dengan ongkos yang efisien di tengah pandemi COVID-19.
Sukses selalu Mas Alvin Rizky Ismail dengan film-filmnya.
dan terima kasih

Amin. Nanti akan tayang 10 Juni dan ikut dalam film interaktif ini dengan aplikasi Zoom ya, Mas Elvin.
Terima kasih Mas Alvin, selamat siang dan kita akan bertemu di lain kesempatan.